Banjir terjadi di kawasan Surabaya Selatan, tepatnya di Jalan Dr. Sutomo, Surabaya.
Genangan air di kawasan ini mencapai ketinggian 40 hingga 50 cm.
Akibatnya, puluhan kendaraan yang melintas, khususnya roda 2, mogok.
Menurut keterangan warga, banjir di kawasan ini terjadi akibat hujan yang terjadi sejak pukul 4 Rabu sore.
Sejumlah petugas dari Pemkot Surabaya langsung turun.
Mulai dari Satpol PP, Dishub, dan Linmas Kota Surabaya langsung diterjunkan ke beberapa titik.
Para petugas ini dikerahkan untuk mengatur lalu lintas yang macet akibat genangan air yang melanda sejumlah kawasan.
Seperti Jalan Dr. Sutomo, Jalan Indragiri, Jalan Aditya Warman, Jalan Mayjen Sungkono, serta Jalan Bukit Mas.

Itu ada Sukono, ya, terus ini Indragiri.
Kesempatan Dokter Mustopo, ini dokter apa itu? Darmo.
Lagi macet total sampai sini juga, dan untuk kebanjiran ketinggian kurang lebih antara 30 lah gitu ya, 40 cm.
Akibat banjir ini, sejumlah jalan protokol terjadi kemacetan parah.
Seperti di Jalan Diponegoro, Jalan Raya Darmo, serta Jalan Dinoyo.